Seorang nasabah bank swasta di Tulungagung harus diperiksa polisi karena membayar hutang menggunakan uang mainan senilai 4 miliar rupiah.
Alih-alih dapat melunasi kreditnya yang macet sejak 2015, ia kini justru harus berurusan dengan polisi.
M, warga desa Pulosari, Kecamatan Ngunut, Tulung Agung, harus berurusan dengan polisi akibat ulahnya yang menggegerkan sebuah bank swasta setempat.
Setelah sengaja membayar hutangnya dengan uang mainan senilai 4 miliar rupiah.
Peristiwa bermula saat pelaku membawa kardus tertutup ke kantor bank yang diserahkan ke teller bank. Namun setelah dibuka, ternyata berisi uang mainan.
Uang mainan tersebut terlihat jelas karena dalam tiap lembarnya terdapat tulisan uang mainan dalam bentuk rupiah dan dolar.
Kemarin datang untuk melunasi, membawa satu buah kardus berisi uang menurut keterangan yang bersangkutan.
Pada saat uang ini akan dihitung, ternyata di dalamnya bukan uang asli.
Saat dimintai keterangan, M mengaku tidak berniat menipu.
Ia justru yang menjadi korban penipuan.
Pasalnya uang yang diserahkan ke bank merupakan uang penjualan rumah.
Ia mendapatkan uang cash 4 miliar rupiah yang dibungkus dalam kardus dari pembeli rumah.
Karena percaya, ia pun tidak memeriksa kardus tersebut dan langsung menyetorkan ke bank sekaligus untuk melunasi cicilan.
Saat ini seluruh uang mainan tersebut diamankan di Polres Tulung Agung.
M belum ditahan dan hanya menjalani pemeriksaan oleh penyidik.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.